Masih bersama saya Maido Pelfrina langsung dari studio mini Kompas TV yang ada di kantor KPU RI.
Saudara Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo merespons pernyataan tim pemenangan nasional Capres-Cawapres.
Ganjar Mahfud yang mengklaim akan menghadirkan Kapolda sebagai saksi di sidang sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Kapolri berpendapat sosok Kapolda yang akan dihadirkan sebagai saksi nantinya di Mahkamah Konstitusi harus memiliki bukti yang cukup.
Menurut Kapolda, bukti itu harus dimiliki agar proses hukum yang ada di MK nantinya bisa berjalan dengan baik.
Namun Kapolri belum secara tegas mempersilahkan atau melarang seorang Kapolda untuk bersaksi di persidangan MK.
Saat ditanya siapa sosok Kapolda yang dimaksud kepada wartawan,
Sigit mengaku belum mengetahui soal hal itu.